Wisata wahana air dipilih oleh Anggoro dan keluarga untuk mengisi waktu libur Idul Fitri tahun ini.
Kali ini ia bersama anaknya yang berusia 7 tahun akan mencoba wahana air yang memacu adrenalin bernama Bumerango.
Cari suasana baru, yang kedua karena ini tempat baru juga.
Dan ketika kemarin minggu kemarin lagi panas-panasnya nih udara-udaranya, makanya milih-milih wisata air nih kebetulan biar nggak.
Bersama dengan wisatawan lain, kami duduk di atas ban.
Alunan musik mengiringi kami yang tengah menunggu ombak tiba.
Tanpa diduga, hantaman ombak mulai kami rasakan.
Sekitar 10 menit gulungan ombak menghantam tubuh saya.
Menikmati wahana ini cukup seru juga.
Karena memang kita diempaskan sama ombak-ombaknya.
Jadi tadi saya berada di titik sana cukup tengah.
Tapi ketika memang ombak datang, kita terus didorong ke tepian.
Sampai akhirnya saya sampai di titik ini.
Oke, seru banget.
Total ada 13 wahana air di lokasi wisata wahana air yang berada di kawasan Kota Baru Parahyangan ini.
Pengelola menyebut ada peningkatan jumlah kunjungan pada musim libur Idul Fitri ini.
kedua di mana ada panggilan yang menarik
Keramaian juga terlihat di wahana air lainnya yang berada di kawasan Marga Cinta, Kota Bandung.
Pengunjung memadati berbagai jenis kolam yang ada.
Mulai dari kolam anak dengan ember tumpah, kolam seluncur, kolam arus hingga kolam air hangat.
Pada libur Lebaran, wahana air yang buka sejak pukul 8 pagi ini tak pernah sepi dari pengunjung.
Lokasi yang berada tak jauh dari pusat kota Bandung dengan tambahan playground hingga restoran.
Membuat tempat ini menjadi pilihan warga untuk berlibur.
Anaknya yang pengen nyari swimming pool gitu.
Karena dia lagi seneng sama tornado air gitu.
Jadi iya gitu.
Ada kolam arus ya?
Main di kolam arus ya?
Terus main apa? Perosotan lagi kan? Iya.
Pengelola memperkirakan pengunjung akan terus memadati.
Lokasi wisata air hingga akhir pekan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.